Terkait dengan kebocoran data pengguna Facebook, bergabung dengan saya malam hari ini Meutya Hafid, anggota Komisi 1 DPR RI.
Mbak Mutia, selamat malam.
Malam, Fani.
Iya, Mbak Mutia, pihak dari Kominfo sudah memanggil pihak Facebook dan juga memberikan teguran, meminta untuk melakukan shutdown dan juga untuk menyelesaikan atau menutup aplikasi ketiga.
Menurut dari pandangan Komisi 1 sendiri melihat permasalahan ini seperti apa? Cukupkah atau aturan main regulasinya seperti apa?
Kebocoran data, terutama yang kasus yang Facebook ini ya, menurut saya adalah hal-hal yang sangat serius sehingga pemerintah sebetulnya punya tiga opsi.
Jadi apa yang disampaikan Rudiantara itu kita dukung karena kami juga mendukung pemerintah untuk bersikap tegas dalam hal ini.
Saya melihat opsinya ada tiga. Pertama, memberikan sanksi.
Menuntut, kemudian yang ketiga penutupan akses.
Tentu dari tiga ini silahkan pemerintah lihat opsi opsi yang ada ini dikaitkan dengan bagaimana respon ataupun jawaban dari Facebook.
Sampai saat ini kan Pak Rudiantara belum menyampaikan ya.
Setahu saya belum menerima balasan dari Facebook terhadap permintaan penjelasan yang diminta oleh pemerintah gitu.
Oke, ketika Facebook tidak mengikuti permintaan dari pemerintah Indonesia, dari
Info, menurut Anda seperti apa? Apakah harus, artinya gini, pengguna Facebook di Indonesia ini kan Facebook menjadi salah satu media sosial yang cukup besar, cukup masif, punya dampak, kemudian penggunanya juga banyak gitu.
Mungkinkah itu terjadi?
Apa yang mungkin terjadi?
Penutupan bisa saja terjadi, itu kewenangan dari pemerintah dan juga memang ada pelanggaran yang cukup serius ya.
Misalnya saja ya, ini hanya saya bacakan beberapa pasal yang kemudian dilanggar oleh Facebook dalam hal ini.
Ada Undang-Undang ITE pasal 32 yang ayat 2-nya mengatakan setiap orang dengan sengaja tanpa hak melawan hukum dengan cara apa pun memindahkan atau mentransfer informasi elektronik dan atau dokumen elektronik kepada sistem elektronik orang lain yang tidak berhak.
Artinya ada kebocoran data di situ.
Konsekuensinya juga secara hukum juga ada penjara 8 tahun, kemudian denda 2 miliar, ditambah penjara 9 tahun, denda 3 miliar, dan lain-lain.
Jadi seminimal, seminim-minimnya adalah dituntut secara.
Hukum karena kita negara yang berdaulat sehingga harus hukum kita dipatuhi siapa pun itu.
Jadi saya tidak hanya berbicara tentang Facebook, saya bicara untuk siapa pun, aplikasi apa pun yang kemudian masuk dan beroperasi di Indonesia.
Oke, Mbak Mutia, kita ngomongin tren big data.
Tren big data ini kan cukup luas ya, meluas lah ya.
Berkaca dari kebocoran data pengguna Facebook, kemudian juga bocornya data NIK dan KK ketika registrasi SIM beberapa waktu yang lalu gitu.
Anda melihat apakah.
Masyarakat Indonesia dengan mudahnya sadar atau tidak sadar mereka bisa men-share informasi yang sifatnya pribadi, personal, ke layanan internet, kemudian media sosial.
Perlukah kita suatu atau sebuah regulasi yang melindungi data penggunaan data pribadi ini untuk melindungi itu, proteksi?
Ya, Komisi 1 bersama dengan pemerintah dalam hal ini Menkominfo sudah berkali-kali dalam rapat itu kita sepakat untuk adanya undang-undang baru.
Yaitu Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi.
Ini disepakati juga menjadi inisiasi dari pemerintah, sehingga DPR posisinya menunggu dari pemerintah untuk kemudian memasukkan draft RUU Perlindungan Data Pribadi.
Setelah itu kemudian nanti kita akan bahas di Komisi 1.
Artinya urgency atau keperluan terkait adanya undang-undang khusus terkait perlindungan data pribadi itu betul memang dibutuhkan.
Dan kalau kita melihat peta dunia terhadap peta negara-negara.
Yang masih lemah gitu di perlindungan data pribadi, Indonesia menjadi salah satu negara yang tercatat sebagai negara dengan minimnya undang-undang ataupun aturan terkait perlindungan data pribadi.
Padahal misalnya dalam pertemuan G20 nanti di Argentina tahun ini, isu perlindungan data pribadi adalah salah satu isu yang akan diangkat oleh kepala-kepala negara dari G20.
Oke, Mbak Mutia, terkait dengan bocornya 1 juta data pengguna Facebook di Indonesia.
Ini sudah ada informasi, artinya data ini digunakan untuk kepentingan apa, untuk apa, atau ada penelusuran apa atau penyelidikan yang dilakukan oleh DPR bersama Kominfo?
Ketika data sudah bocor, apa pun bisa terjadi.
Jadi saya tidak bisa memastikan data ini digunakan untuk A, B, C, D gitu.
Kecuali Cambridge Analytica kemudian mengakui bahwa data ini dipakai untuk apa gitu ya.
Tapi intinya yang utama bagi kita adalah data ini bocor.
Ketika data bocor, we can expect the worst atau kita bisa membayangkan yang terburuk yang mereka bisa lakukan dengan data-data ini.
Tadi kan Fani mengatakan ya, kalau misalnya masyarakatnya yang secara sadar men-share, mereka mungkin tidak apa namanya, tidak apa-apa gitu data mereka dibagi gitu ya.
Tapi ada, jadi ada kepentingan masyarakat sebagai pengguna dari Facebook, tapi ada juga national interest, yaitu kepentingan negara.
Terutama dalam hal pertahanan keamanan.
Warga negaranya dibocorkan.
Jadi ada dua hal yang berbeda sehingga masyarakat mungkin ada yang tidak apa-apa.
Tapi secara negara kita juga harus memproteksi pertahanan keamanan kita.
Dan ketika data bocor digunakan untuk kemungkinan politik atau mengadu domba, itu sangat berbahaya untuk kepentingan negara.
Baik, terima kasih Mbak Meutya Hafid, anggota Komisi 1 DPR RI.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
Indonesia juga menjadi perbincangan hangat.
terima kasih mbak veronica mbak aslihan
T_AZ. Maraknya penyebaran kabar bohong atau hoax melalui
Platform media sosial Facebook membuat.
Pemerintah merencanakan.
Untuk mengevaluasi keberadaan Facebook.
Di Indonesia. Kemudian Nilam.
Salina. Bagi saya nih, Facebook udah
Termasuk sosmed yang nggak sehat.
Deh dibandingkan Instagram dan juga Twitter.
Aja kalau Facebook ditutup. Daniel ND berikutnya, Daniel ND2.
Kalau benar-benar ditutup, warga
Facebook bakal beralih ke Twitter. Dana
Terakhir @alvano91.
Rudiantara katanya nggak.
Segan-segan ya mau tutup.
Facebook. Berarti kalau mau ditutup harus sepaket dong Facebook, Instagram.
Instagram, WhatsApp juga harus di.
Tutup. Saya rasa Kominfo nggak.
Berani nih, efeknya karena besar loh.
Jadi mungkin ada persaingan bisnis, ada menyangkut bisnis juga ya di sini.